Saya biasanya di Teteh Ranti.
Ya nggak apa-apa lah kalau ke Ibu Hana. Lagian kan kalau nyentik ke Ibu Ranti, Ibu Ranti mulu kan.
Bosen. Saya itu pengen ada sesuatu yang baru dari diri saya. Lagian juga Ibu Ranti ngejahit.
Ah, biasa lah, nggak seperti biasa sebagus-bagusnya orang gitulah ya. Ya masih standar-standar aja.
Nggak apa-apa kan kalau saya pilih ke sini. Oh iya, oh, Bu Messi mau ngejahit model apa?
Aduh, Ya ampun. Ada apa sih ini? Ah, Bu Messi, itu lihat bola apinya, Bu Messi. Kok gitu sih? Hah? Bu Messi, kok bola apinya pergi?
Iya, padahal baru aja mau kenalan. Jangan kenalan sama bola api. Sama bola mata. Bola kaki.
Tapi Mario, coba saya lihat buka tangannya. Ya, tangannya hilang.
Orang tadi nggak sempet putus juga.
Itu juga luka dong. Iya. Coba sini Mario, saya lihat lukanya.
Belum dipegang, itu baru dipegang.
Pelan-pelan. Aduh. Aduh. Mario ini kayaknya lukanya parah deh. Kayaknya ini.
Maksudnya harus diobatin, Bu Messi.
Hei, Bu Ranti udah saya aja.
Main tarik aja lagi. Sakit.
Ih, nggak mau ah. Main sama Bu Ranti aja.
Jangan, saya itu dulunya dukun sini.
Jadi Bu Messi dukun beranak?
Ah, bukan, dukun hamil.
Bukan dukun sunat.
Semuanya aja saya. Terus.
Bu Messi, lagian mau obatin orang aja pakai rebutan.
Tahu udah kayak apaan aja.
Hei, biarin aja dong. Kan saya lagi nyari aman.
Nyari amal di sini.
Nyari amal sana di masjid. Iya. Tapi kan kalau di sini juga sekalian modus.
Dia orang dia maunya diobatin sama saya sih nih.
Nggak usah gitu-gituin. Ini mau lihat. Aduh. Aduh. Kok nggak angus? Ya Allah. Kasihan banget sih saya tiupin ya. Iya. Ini pasti panas banget kan? Oh, iya bener, panas banget.
Mbak, aduh. Habis makan jengkol, Bu? Enggak, makan pete. Astagfirullahaladzim. Tapi Mario, saya mau ngucapin terima kasih ya. Tadi kamu udah nyelamatin saya.
Sama anak-anak, kalau nggak ada kamu mah mungkin tadi bola apinya kena ke saya.
Pamit sih, dasar nggak sopan. Tahu, aduh. Kan nggak diapa-apain. Ah.
Ya Kak, Rafa takut. Kenapa sih bola api ngejar kita, mendingan ngejarnya yang lain. Mudah-mudahan aja bola api itu nggak muncul.
Lagi. Ya, Rafa, kita berdoa aja. Mudah-mudahan hantu bola api itu nggak muncul.
Ya udah, mumpung sekarang bola apinya udah nggak ada, mendingan kita pulang. Sekalian Mami.
Mau ngobatin ini Om Mario, kasihan tangannya.
Itu kiriman orang.
Kiriman orang pakai bola api.
Menuju ke sasarannya yang gak dia sukain.
Nah, dinamainlah Banaspati gitu.
Kenapa orang ngirimnya santet ya?
Kenapa nggak ngirim parcel buah gitu?
Maksudnya kalau ngirimin santet kan berarti ada yang diincer.
Iya kan, Bu Endang?
Iya pasti, Bu Ranti.
Hello, Ibu Ranti.
Ya kan dari tadi saya udah ngomong.
Itu ada yang diincer.
Berarti yang diincar siapa?
Ya Ibu Ranti lah.
Gitu aja pakai mikir itu bola api ke mana?
Ya ke Ibu Ranti semalam.
Makanya nyamperin Ibu Ranti.
Bu Messi jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Kenapa jadi ngincernya ke saya?
Kan tadi malam juga ada Mario.
Aduh, kalau Mario itu nggak termasuk dalam hitungan, Ibu Ranti.
Dia kan orang baru di sini ya.
Jadi nggak mungkin berbuat dosa saja sulit.
Maksudnya dia kenal sama orang juga jarang.
Nah, kalau yang sering nyakitin perasaan orang adalah siapa?
Bu Ranti kalau ngomong itu sila.
Dan juga nyinyir.
Heh, saya teh bukannya galak ya.
Saya tuh judes.
Ih, beda banget ya itu.
Ya beda tuh.
Tapi nggak buat nyakitin orang.
Daripada saya ngomong di belakangnya kayak Bu Messi.
Itu kalau ngomong di depan seperti ini.
Hah, memang sih semua orang pada sirik dengan kecantikan saya.
Jangan ribut di jalanan.
Malu tuh sama orang-orang diliatin.
No, no, no.
Ini kan udah ribut.
Cuman tuh Ibu Ranti dari tadi.
Mario, gimana itu luka tangannya masih sakit nggak?
Alhamdulillah udah baik, Bu.
Kan berkat ibu dibenerin, diobatin.
Iya, tapi nanti kalau kira-kira ada meriang-meriang.
Mendingan bawa aja tuh ke dokternya.
Oh, salah, Bu.
Mario, itu bagaimana luka tangannya?
Gak usah diomongin, kan dia udah bilang tenang naon.
Ih, aneh banget deh.
Ah, udah, aku pulang dulu ah.
Sana hati-hati ya kalau jatuh bangun sendiri.
Bu Ranti, saya juga mau pulang masak buat Adab.
Numpang makan di rumah Bu Ranti terus saya.
Alhamdulillah masih punya malu.
Ah, Bu Ranti.
Gelinding jalan sendiri.
Tahu aja.
Sih gelinding emang dia drum.
Kalau dia jatuh ntar kita gempanya.
Kenapa sih orang-orang yang di kampung ini selalu aja ngomongin.
Ibu Ranti, Ibu Ranti.
Padahal kan Ibu Ranti cantiknya juga gak seberapa.
Cantiknya juga amazing, amazing.
Sekali-kali gak usah temenin lagi ah.
Ibu Ranti ngebetein banget.
Sekali-kali pakai nuansa beda.
Saya mau nyari nuansa baru dari Ibu Ranti.
Eh, Ibu Ranti.
Ibu Ranti, Ibu Ranti.
Ini namanya Ibu Messi, Messi Hoba.
Masa nggak tahu sih?
Ranti lagi, Ranti lagi.
Bu Messi maksud saya.
Nih, Bu Messi datang ke sini.
Oh, iya dong tentunya.
Yang pasti saya itu datang ke sini mau ngejahit.
Masa mau beli sayur sih?
Nah, saya mau bikin baju yang terkece, terbanget, teroke.
Tumben jahit dari saya.
Biasanya di Teteh Ranti.
Ya nggak apa-apa lah.
Kalau ke Ibu Hana.
Lagian kan kalau nyentik ke Ibu Ranti, Ibu Ranti mulu kan bosen.
Saya itu pengen ada sesuatu yang baru dari diri saya.
Lagian juga Ibu Ranti ngejahitnya.
Ah, biasa lah.
Nggak seperti biasa.
Sebagus-bagusnya orang gitu lah ya.
Ya masih standar-standar aja.
Nggak apa-apa kan kalau saya pilih ke sini.
Bu Messi mau ngejahit model apa?
Pokoknya jangan kayak yang dijahit sama Ibu Ranti.
Pasti saya bisa, saya tahu model yang bagus buat Ibu Messi.
Pokoknya keren deh.
Messi gitu lah.
Kalau begitu saya ke dalam dulu ya.
Mari Bu Messi.
Langsung aja diukur bajunya.
Biar oke, biar tetap cantik.
Allah, sampai dibuka.
Padahal bisa buka sendiri.
Sama Ibu Ranti.
Eh.
Awas ya Ibu Ranti.
Sibuk. Oh, ah.
Ih, bola api itu serem banget ngejar-ngejar kita.
Itu namanya hantu Banaspati.
Kalau beneran Banaspati, berarti salah satu di antara kita ada yang diincar.
Semalam kayak yang ngincar mami aku atau Om Mario ya?
Juga itu, Kak.
Mungkin aja orang lain yang kita nggak tahu.
Pastinya sih ada yang niat jahat buat ngirim hantu Banaspati itu ke kampung kita.
Udah tahu kita takut.
Iya, kampung kita sering banget diteror.
Iya, terornya aneh-aneh lagi.
Ih, pinter.